Anda masih bersama kami di layar Pemilu Terpercaya dan Anda juga bisa menyaksikan siaran kami di cnnindonesia.com.
Dan juga detik com.
Debat semalam masih menyisakan perdebatan di luar arena, jadi debat menyisakan debat lagi di luar arena.
Kita tidak akan bicara mengenai kostum atau gaya bicara kedua cawapres, kacamata yang dipakai.
Apa namanya dasi mungkin atau sarung, kita tidak akan bicara itu.
Tapi kita bicara mengenai isu-isu publik yang dijual para kandidat dalam debat semalam.
Antara gagasan Maruf Amin dan juga jualan Sandiaga Uno, mana yang masuk di akal kita?
Ya tentunya masing-masing calon atau masing-masing tim sukses merasa bahwa calon calonnya paling masuk akal.
Tapi kita akan uji itu kemasuk akalan yang akan diungkapkan oleh para kandidat atau tim sukses dua kandidat ini.
Kita akan mengulasnya malam hari ini bersama Jurgen Alivia Sutarno, politikus PSI yang juga bagian dari tim kampanye nasional Jokowi Maruf Amin.
Terima kasih Jurgen sudah datang.
Terima kasih. Assalamualaikum.
Depok Bekasi berjuangnya. Kemudian ini kita impor dari Jawa Timur, ada Muhammad Khalid, politikus PKS yang juga Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Terima kasih Mas Holid sudah datang.
Jawa Timur berapa nih?
Jawa Timur 4, Jember Lumajang.
Nah, ini biar fair sama-sama ya.
Ya, sama-sama.
Satu cukup naik KRL, satu kereta jarak jauh.
Kita akan bicara mengenai hal-hal yang besar, tapi sebelum kita masuk ke topik-topik khusus mengenai perdebatan-perdebatannya.
Saya mau tanya Jurgen dulu. Nilai Sandi ya sebenarnya ya. Apa yang paling tidak masuk akal dari jualan Sandiaga Uno selama 2 jam semalam tadi?
Ada tiga ya kalau saya lihat. Pertama adalah gerakan 22 menit olahraga. Kedua sodakoh putih. Ketiga adalah soal menghapus UN.
Oke, apa yang menurut Anda paling tidak masuk akal sehat?
Jadi misalnya sodako putih ya. Dalam perumusan kebijakan publik itu kita harus menggunakan bukti empirik, evidence ya.
Kalau persoalannya stunting, maka apa intervensi yang paling tepat supaya stunting itu turun lebih cepat, kan begitu.
Sekarang dibungkus, dikemas, Sodako Putih itu adalah program yang partisipatif, kolaboratif itu sering digunakan kan.
Sedangkan seperti apa mekanismenya?
Desain kebijakannya bagaimana, inputnya apa, program dan kegiatannya apa.
Anda lihat base dari apa namanya ide ini tidak prudent gitu maksudnya?
Jadi Pak Sandi kalau kami lihat itu sering menggunakan ide-ide yang tidak koheren ya. Semacam dia tidak terintegrasi menjadi satu platform kebijakan yang utuh.
Seperti misalnya UN ya. Pertanyaan Kiai Ma'ruf kan sebenarnya instrumen apa yang bisa digunakan untuk mengawasi transfer dana.
Ke daerah untuk pendidikan. Jawabannya ya nanti kita hapus UN gitu. Sesuatu yang tidak ada hubungannya dan sudah disampaikan oleh Mendikbud Muhadjir Effendy, evaluasi nasional itu wajib ada dalam undang-undang.
Nanti akan kita khusus baca apa bahas mengenai UN. Satu lagi apa Jurgen yang menurut Anda tidak masuk akal tadi?
Yang 22 menit tadi ya. Untuk promotif preventif, Pak Sandi menyarankan kita aktivitas fisik 22 menit. Pertanyaannya kenapa 22 menit?
Pemerintah sudah punya Germas, Gerakan Masyarakat Hidup Sehat. Itu tiga hal. Satu, aktivitas fisik minimal 30 menit, makan sayur dan buah. Dan ketiga, cek kesehatan berkala. Kenapa 22 menit?
Apa yang terus kampanyenya nanti seperti apa, desain kebijakannya seperti apa? Itu yang menurut saya ini apa sebenarnya gimmick aja gitu loh yang akan dibikin oleh Pak Sandi itu.
Namanya, angkanya itu menurut Anda gimmick?
Nanti kalau dia 01 jadi 11 menit gitu kan.
Mas Walid dulu jawab dulu, nanti sebelum Anda akan saya tanya lagi mengenai apa yang paling tidak masuk akal dari idenya Ma'ruf Amin sebenarnya. Coba silakan dijawab.
Justru saya lihat apa namanya yang disampaikan sama Bang Sandi ini luar biasa saya pikir. Jadi dalam pembuatan kebijakan publik itu ada juga yang dikenal dengan moral persuasion.
Bank Indonesia contohnya dalam membuat monetary policy, kebijakan moneter itu ada moral persuasion.
Jadi again, pejabat publik itu tidak harus.
Teknokratis semua, tapi juga ada moral persuasion.
Dan itu justru yang dibutuhkan oleh seorang pemimpin.
Jadi contoh pokoknya, Bang Sandi mengatakan promotif dan preventif 22 menit.
Apakah nggak masuk akal? Oh, udah dijalanin kok. Dan itu menjadi gerakan aja.
Untuk berolahraga.
Kan sudah ada 30 menit makan sayur, apa bedanya dengan apa yang
Ya, 22 menit ini kan sebuah tadi tuh ajakan moral bersama, gerakan bersama. Dan ini culture yang sangat bagus untuk digerakkan.
Bukan gimmick seperti kata Jurgen tadi ya.
Bukan, oh, udah dijalankan kok. Tinggal ini direplikasi kepada masyarakat.
Bang Sandi sudah mencontohkannya itu, Jakarta berlari dengan macam-macam itu kan.
Sehingga ini adalah bagaimana membuat masyarakat itu merasa nyaman, merasa ada sebuah energi untuk bisa menjalankan itu bersama-sama.
Jadi butuh sebuah contoh. Kan ini butuh sebuah keteladanan di situ.
Itu fungsi kepemimpinan.
Itu yang coba ditawarkan Sandi.
Itu justru paling masuk akal kalau hanya sekadar itu.
Justru kalau yang nggak mau Sodako putih, sodako putih.
Jadi gini, masalah itu untuk mengatasi stunting ya.
Jadi bagaimana meningkatkan apa namanya asupan gizi pada ibu.
Ibu yang sedang hamil, kemudian ibu yang menyusui.
Dan konsep dari kebijakan publik jangan selalu berparadigma negara bisa menyelesaikan semuanya sendiri.
Itu konsep kebijakan publik yang terbaru.
Jadi tidak harus state.
Yang selalu mengurusi semuanya.
Harus ada kontribusi dari private sector.
Sehingga sektor government, sektor swasta, sektor masyarakat itu hand in hand, kerjasama, kolaborasi.
Udah arahnya udah ke sana sekarang.
Sudah ke sana. Udah ada ke sana. Kalau semuanya negara, negara.
Kalau contohnya di GDP kita, negara itu kecil sekali peran kontribusinya.
Kalau hanya mengandalkan negara, gimana investasi, gimana ekspor, gimana konsumsi.
Bahkan ada yang bilang kalau negara tidur aja pertumbuhan kita tetap jalan.
Kalau rezim sekarang begitu.
Tapi kalau misalnya apa tadi pertanyaannya sama saya tanya ke Jurgen.
Apa yang menurut Anda kalau dari lawannya apa namanya Bang Sandi sendiri, Kiai Haji Maruf Amin.
Apa yang paling tidak masuk akal dari ide ide yang dilontarkan selama 2 jam semalam?
Saya sering kali mengatakan ide yang disampaikan ini kayak kartu-kartu sakti yang terbaru ya.
Ini menunjukkan itu adalah pengakuan.
Terbuka.

Maksudnya prakerja umpamanya. Itu.
Ini menunjukkan kalau bahwasanya pemerintah sudah mengakui.
Karena gue gagal nih menciptakan lapangan kerja, gue kasih prakerja gitu.
Karena begitu kan, nggak ada nih link and match-nya gitu kan dengan prakerja itu.
Gue kasih nih kartu apa sembako murah. Berarti dia ngakui dong.
Berarti harga-harga sembako itu mahal-mahal.
Jadi menurut saya Pak Jokowi ini dengan kartu-kartu ini presiden petahana tapi rasanya.
ini boleh masuk ya
ini boleh masuk
Ini boleh. Anda saya kasih kesempatan jawab.
Pertama gini, saya lihat Pak Prabowo dan Pak Sandi ini punya mazhab pembangunan simsalabim gitu.
Artinya selalu mencari jalan pintas untuk menyelesaikan persoalan publik yang rumit.
Pengangguran, masalahnya adalah mismatch.
Ya, pendidikan vokasi dan pelatihan keterampilan.
Ada insentif juga finansial kepada penganggur dan sebagainya.
Nah, kita bandingkan dengan rumah siap kerjanya Pak Sandi misalnya.
Saya belum dengar desainnya bagaimana.
Yang penting rumahnya itu ada tempat main basket, tempat main pingpong, ada co-working space.
Terus nanti ada orang industri di situ, terus dia akan memberikan pelatihan gitu.
Sedangkan kalau program dari Pak Jokowi dan Pak Ma'ruf itu sudah ada yang dilakukan dengan balai latihan kerja komunitas.
Ini diperbarui dengan kartu prakerja.
Kerja.
Sekarang bagaimana kita mau turunkan lagi lebih cepat?
Dan masalahnya yang harus segera di tackle mismatch tadi.
Kalau rumah siap kerja bagaimana? Outcome-nya seperti apa?
Ya harus lebih cepat juga, kita harus lebih cepat breaknya supaya kita lagi masuk ke isu-isu penting yang akan kita bahas.
Kami akan segera kembali bersama dua orang politikus muda ini.
Usai jeda, tetap bersama.
Anda masih bersama saya Budi Adiputro.
Ada dua rekan politisi muda saya, Jurgen Sutarno dari PSI.
Saya mau ke dua-dua teman-teman saya.
Kita akan masuk ke isu tadi yang sudah diungkapkan oleh Khalid tadi.
Mengenai kartu-kartu sakti.
Kita akan bahas itu, kita lihat dulu perdebatan antara Kiai Maruf dengan Sandiaga Uno soal kartu-kartu tadi.
Kami akan mengeluarkan 3 kartu.
Kartu KIP kuliah.
Kartu sembako murah.
Ini kartu yang akan kami keluarkan itu.
Untuk apa kartu ini?
Supaya ibu-ibu bisa berbelanja dengan murah.
Supaya mudah untuk mendapatkan kerja.
Untuk semua layanan daripada pemerintah.
Kita tidak ingin merepotkan dan membebani negara dengan menerbitkan kartu-kartu yang lain.
Mari kita ambil dompet kita masing-masing.
Keluarkan, ibu-ibu yang di rumah terutama, bapak-bapak, semua anak muda.
Keluarkan satu kartu yang sudah semua kita miliki.
Yaitu kartu tanda penduduk KTP.
Ini super canggih, sudah memiliki chip teknologi di dalamnya.
Revolusi industri 4.0 memudahkan dengan big data dan single identification number.
Semua fasilitas layanan.
Baik ketenagakerjaan, pendidikan, kesehatan, semua rumah siap kerja.
ketiga kerjaan pendidikan kesehatan semua rumah siap kerja bisa diberikan
Saya mau ke Mas Khalid dulu.
Kenapa anti sekali dia tiga kartunya Jokowi Maruf?
Kemudian mengeluarkan satu kartu yang katanya lebih sakti lagi dari tiga kartu itu, yaitu KTP.
Kalau tiga kartu itu disebut kartu sakti, ini kartu super sakti.
Jadi udah lewat itu, sakti-sakti udah lewat.
Jadi apa yang disampaikan oleh Bang Sandi ini.
Sebenarnya hal yang sangat common ya di negara-negara maju.
Artinya bahkan ada integrasi data single identification number itu hal yang sebuah keniscayaan.
Kalau kita memodernisasi perdataan kita, itu harus ke sana arahnya.
Tidak mengeluarkan lagi kartu kartu sebanyak itu.
Itu pemborosan, nggak efektif, bisa tumpang tindih.
Apa salahnya kartu kartunya Pak Jokowi?
Ya itu tadi.
Ini tidak mengarah kepada integrasi data.
Coba sekarang umpamanya permasalahan, contoh masalah impor kemarin.
Itu bermasalah data.
Sekarang DPT bermasalah.
Jadi kita tuh hal yang paling basic masih bermasalah mengenai data-data ini.
Contoh menentukan masyarakat ini miskin, ini dapat bantuan apa enggak.
Yang terjadi di masyarakat seperti itu.
Poverty targeting, penargetan orang orang miskin itu banyak salah sasaran juga.
Nah, ini kan problem data juga.
Jadi menurut kami dari 02, dari Prabowo Sandi itu harus single identification number.
Dan amanat dari undang-undang SJSN itu ke arah sana.
Jadi nggak perlu lagi kartu-kartu pra ini, pra itu, kartu murah ini, kartu itu, kebanyakan.
Dan kebijakan publik itu harus memberikan kemudahan buat masyarakat.
Jangan makin mempersusah, mempersulit, makin semrawut gitu loh.
Nah, Bang Sandi tadi menyampaikan begitu.
Make it simple, beri kesederhanaan buat masyarakat, kemudahan.
Sehingga bukan size gitu.
Bukannya masalah target dan solusi untuk setiap warga negara sendiri berbeda-beda.
Ada yang nggak bisa makan, ada yang nggak bisa sekolah.
Ada yang seperti yang dikatakan Kiai Maruf.
Itu hal yang teknis.
Tapi yang penting.
Bisa satu kartu itu mengatasi segala macam masalah itu yang sangat spesifik, yang sangat.
Di negara-negara maju bisa.
Jadi identifikasi dia sebagai kartu tanda penduduk.
Social security systemnya masuk situ juga.
Jadi itu bisa dilakukan. Itu sudah berjalan.
Menurut Anda kenapa Jokowi Maruf mengeluarkan tiga kartu itu?
Karena dia tidak mampu membuat single identification number.
Dia gagal menciptakan data yang baik gitu.
Makanya problemnya kebijakannya adalah.
Kalau data bermasalah, kebijakannya juga salah.
Dia sebut nggak mau benerinnya gimana?
Ini Sandi selalu gitu.
Dia punya, ini saya akan begini, begini, begini.
Tapi detailnya apa?
Sedangkan ada kelas masyarakat, ada kelompok masyarakat.
Yang setiap hari dia mengalami kesulitan.
Apakah soal pendidikan, ataukah soal kesehatan, apakah soal pekerjaan.
Dan pemerintah harus cepat, harus sigap.
Kelompok ini tidak bisa bekerja, apa masalahnya, selesaikan.
Kelompok ini tidak bisa mengakses rumah sakit, kasih KIS.
Yang ini kasih KIP dan sebagainya.
Karena harus cepat gitu ya.
Nah, sedangkan solusi solusi yang disampaikan itu selalu sifatnya retoris ya.
Tidak memberikan detail kebijakan yang pasti.
Kalau memang itu yang mau dituju kan.
Dia harusnya sudah menyampaikan juga strategi strateginya seperti apa.
Sama seperti OKOC, sama seperti Rumah Siap Kerja.
Sama dengan 22 menit.
Semuanya menurut kami gimmick ya.
Kan bagus tuh kalau di debat dia ngeluarin KTP gitu kan.
Jadi gimmick aja?
Nggak bisa menyelesaikan masalah dari kartu kartu.
Solusinya gitu.
Memang Bang Sandi semalam tidak mengungkapkan atau tidak mengutarakan.
Apa solusi dengan satu kartu itu untuk bisa mengatasi beberapa kartu ini?
Ini kartu tambahan dari kartu-kartu yang sudah ada di era Pak Jokowi.

Di era big data itu mudah.

Sejarah big data itu mudah.
Jadi masalah data seperti ini kan hal yang
dan sudah dilakukan oleh negara negara maju
Kenapa kita tidak gitu.
Dan sudah diamanatkan dalam undang-undang SJSN.
Ini tahun 2004 loh undang-undang SJSN itu disahkan.
Sampai sekarang kita integrasi menjadi satu tunggal.
Data tunggal itu tidak berjalan sampai sekarang.
Dan Pak Jokowi juga gagal melaksanakan amanat itu.
Kalau bicara detail teknis gimana caranya teknologinya begini begini.
Jadi yang dibicarakan oleh Bang Khalid adalah.
Ini kartunya belum satu, masih tiga.
Tapi dia nggak bicara substansinya.
Berapa juta masyarakat yang terangkat hidupnya.
Karena KIS, karena KIP, karena nanti kartu prakerja.
Sehingga kita selalu bicaranya jargon.
Oh, mestinya harusnya kartunya satu dulu.
Baru kebijakannya ada.
Kalau kartunya single identification number itu.
Yang masalahnya dari periode ke periode, by the way.
Di mana PKS ada di era Pak SBY dulu.
Dan belum selesai juga.
Kita nggak bisa menunggu gitu.
Sedangkan masyarakat setiap hari harus menghadapi kesulitan.
jadi sebenarnya itu
Kasih kesempatan 02 untuk menyelesaikan.
Nggak, jadi itu sebenarnya masalahnya.
Kalau ada detailnya.
Masalahnya kebijakan-kebijakan mereka ya saya sebut tadi gimmick-gimmick.
Seperti tadi kata Holid, saya menyetir saja apa yang dia katakan.
Yang pertama ini merepotkan masyarakat.
Yang kedua sebenarnya ini menunjukkan kartu sembako.
Misalnya tadi kata Anda ini masalah sembako.
Juga project juga jadinya kan.
pakarjet berarti masalah pengangguran
Teknisnya di lapangan itu keluarga yang sudah punya KKS.
Kartu Keluarga Sejahtera.
Biasanya dia juga punya untuk PKH itu kan.
Dia punya untuk KIS.
Dia punya KIP.
Itu sudah ada datanya di Kementerian Sosial.
Kerjasama dengan Kemendagri.
Nggak ada yang susah.
Ini mau di frame seakan akan mestinya satu kartu.
Nggak merepotkan menurut anda ya?
Kalau orang mereka terangkat, kenapa enggak?
Kalau keluarganya kayak saat pidato Sentul.
Pak Jokowi ngajak salah satu penerima PKH yang sudah lulus.
Kalau dia sudah lulus, kan kartunya udah nggak berlaku.
Dia udah bukan keluarga rentan miskin.
Dia bukan keluarga miskin lagi.
Justru malah spesifik kartu itu.
untuk orang orang yang spesifik itu
Anda silakan dapat KIP.
Oh, udah lulus ya sudah.
Apa bahayanya jika idenya Bang Sandi ini diterapkan?
Saya nggak melihat ada bahaya.
Sebagai satu.
Dia setuju lah pasti.
Harus setuju.
Sebagai satu ide.
Ya, sebagai satu ide kan itu bagus.
Yang kita tidak dengar adalah.
Bagaimana merealisasikan itu?
Kalau secara substansi nggak kuat kan Anda pakai gimmick lah.
Dengan bantuan yang spesifik untuk orang.
Untuk bantuannya yang sangat spesifik.
Yang membedakan satu kartu dengan kartu lain.
Atau bantuan satu dengan bantuan lain.
Dengan kartu kartu yang macam macam juga gitu.
Enggak, itu justru satu.
Setiap satu kartu itu butuh biaya.
Itu kalau main kartu prakerja sendiri.
Kartu apa namanya sembako murah sendiri.
Ada berapa kartu itu?
Terus ada kartu apa lagi?
Itu berapa biaya yang dikeluarkan?
Itu yang pertama.
Terus yang kedua.
Pertama ya harus dibuat single identity number itu juga.
Itu harus keberpihakan harus clear di sana.
Tapi saya rasa semua pemerintahan menuju ke sana.
Terus yang kedua.
Makanya itu yang belum dilakukan.
Harus satu number.
Prosesnya sudah berjalan. Kalau tadi dikatakan juga kebutuhan akan orang sekolah.
Faktanya nggak?
Faktanya nggak terjadi.
Setiap pemerintahan itu ada.
Faktanya mistargeting.
Jadi banyak juga terjadi contoh.
Orang-orang yang nggak miskin justru tidak.
Dan itu terjadi.
Jadi salah sasaran.
Ya, salah satu.
Dengan kartu-kartu ini?
Faktanya seperti itu.
Kalau ada kasus-kasus seperti itu, apakah di era Pak SBY?
Kalau ada kasus-kasus seperti itu.
Atau dengan kartu yang sekarang.
Kalau penyelenggaranya di bawah ada ketidakjujuran.
Pasti tetap terjadi.
Salah sasaran berarti.
Kalaupun ada. Kalau
Kalau pemborosan secara produksi misalnya.
Itu jalan jawab itu pemborosan.
Menurut saya kita setuju bahwa. Berapa juta kartu dicetak
Single Identification Number itu kan amanat undang-undang.
Kita setuju di situ, ya kan.
Dan setiap pemerintahan, apakah di era Pak SBY, di era Pak Jokowi.
Kita berusaha menyempurnakan sistem.
Tapi untuk bisa perfect, sempurna misalnya.
Lalu menunggu itu baru kita keluarkan kartu apa.
Baru kita gunakan sistem itu untuk bikin kebijakan ini kan.
Masyarakat menunggu terlalu lama.
Sekarang maksud saya fokusnya ini mau dibawa.
Oleh Prabowo Sandi soal jumlah kartu.
Tidak bicara penerima manfaat.
PKH itu 10 juta keluarga penerima manfaat.
KIP, KIS, KIS itu sudah 98 juta orang.
Dibiayai gratis oleh negara pakai APBN.
KIP, KIS, KIP, itu orang-orangnya gimana?
Irisan bersama atau jumlahnya gimana?
Kan beda-beda itunya.
Kalau dia sudah punya KKS.
Itu karena beda-beda. Loh, enggak.
Kalau dia keluarga dia sudah punya KKS.
Dia akan punya PKH.
PKH penerima manfaatnya berapa?
Enggak, masalahnya apakah dengan satu kartu bisa menjawab permasalahan ini juga?
Begini, kan ini soal anggaran juga, Bang.
Enggak, ini soal anggaran.
Penerima jumlah PKH, penerima jumlah KIP, penerima jumlah KIS masih ada perbedaan.
Karena juga kebutuhan anggaran yang dibutuhkan kan.
Sekarang Pak Jokowi mau menaikkan 20 juta penerima manfaat PKH.
Kenapa nggak kemarin-kemarin 20 juta?
Kenapa baru sekarang?
Ya karena anggarannya baru ada untuk tahun depan.
Tahun ini dan tahun depan. Bukan karena
Mau pemilu dan.
Nah inilah apa-apa dibilang mau pemilu gitu kan.
Kita berbuat baik untuk rakyat dibilang pemilu.
terakhir sebelum kita pindah ke topik lain soal pemilu kan

Karena dibilang kemiskinan turun tapi PKH-nya naik.
Ini kan apa namanya paradoks juga gitu.
Emang berapa kemiskinan?
Emang angka kemiskinan berapa?
Juta. Nah, sekarang penerima manfaatnya berapa?
Nah, itu kan PKH kan rumah tangga.
Nah ini kan kalau ini bicara teknis lagi.
Kip berapa kalau gitu? Kis berapa?
kita bicara mengenai public policy yang besar ya
Public policy-nya ini, Makanya basis utama kebijakan publik yang baik adalah data yang terintegrasi dan valid. ya.
Tapi Anda sepakat dengan
Coba bayangkan, coba bayangkan. Manfaatnya itu sepakat nggak? Manfaatnya.
Di saat amanat undang-undang untuk melakukan integrasi data.
Tunggal menjadi tunggal.
Tapi justru yang terjadi adalah kita memperbanyak kartu.
Jadi awalnya harusnya konvergensi, malah dia divergensi.
Memperbanyak itu pemborosan.
Belum bisa jawab tadi pemborosan yang dilakukan dengan mencetak banyak kartu itu.
Itu bisa jadi proyek sendiri tuh.
Kebijakan yang harus segera.
Itu kebijakan yang harus segera menurut saya.
Dan itu tidak bisa menunggu.
Efektif nggak kebijakan?
Kebijakannya efisien nggak?
lo efisien sih kita bisa bisa menunggu
Bicara, tapi efektivitas jelas sampai ke orangnya.
Ke PKH jelas sampai ke.
Kalau beliau ini nunggu sistemnya jadi.
Baru dia bergerak gitu loh.
Gitu.
Setengah tahun lo nggak mulai-mulai gitu integrasi data.
Prosesnya sudah berlangsung.
Saya tadi bilang di era Pak SBY, di era Pak Jokowi.
Penyempurnaan itu terus berlangsung. Yang harus.
Artinya Pak Jokowi sudah dikasih kesempatan untuk menuju integrasi data tidak dilakukan. Yang harus di.
Tapi justru pemborosan dengan mencetak banyak kartu.
Nah, pemborosan juga.
Pemborosan juga yang penting adalah jangan sampai kita ada pemborosan waktu kita.
Masih bersama Jurgen Sutarno dari PSI dan Muhammad Khalid.
Dari PKS, saya Budi Adiputro, dan Anda bisa menyaksikan siaran kita tidak hanya di layar CNN Indonesia.
Tapi juga di cnnindonesia.com dan juga di detik.com.
Selanjutnya tadi kita sudah debat debat habis mengenai kartu-kartu sakti.
Tiga kartu sakti versus satu kartu super sakti kalau kata Holid tadi.
Tapi kita akan bicara yang juga sakti nih.
Karena pasti anak-anak sekolah, dulu sih saya sekolah.
Kalau disuruh ada libur panjang sih senang banget ya.
Nah, ini ada janji mengenai libur-libur panjang nih.
Kita akan dengarkan ini janji apa sih?
Kami pastikan guru-guru kesejahteraannya ditingkatkan.
Guru honorer terutama akan kita tingkatkan status.
Kita pastikan juga bahwa sistem pendidikan yang berkualitas.
Link and match, membangun budi pekerti, karakter yang kuat, berakhlakul karimah.
Menjadi fokus kita ke depan.
Mencabut ujian nasional.
Sebagai meneruskan program yang pernah dijalankan oleh Gus Dur.
Masuk akal, tidak masuk akal?
Iya, tidak masuk akal. Pertama gini.
UN itu sudah bukan persyaratan kelulusan.
Alhamdulillah ya, itu mengurangi beban siswa sangat besar.
Berarti bukan ide baru dong tadi yang diungkapkan.
Dia mau menghapus. Beda, ini.
Oh syarat ya?
Syarat kelulusan. Dia mau menghapus tidak usah ada UN diganti dengan tes minat bakat.
Padahal di undang-undang itu evaluasi nasional itu wajib ya.
Sekarang bagaimana pemerintah pusat bisa mengukur keberhasilan kebijakan pendidikan di satu wilayah.
Kalau nggak ada ujiannya.
Sekarang wilayah mana yang masih tertinggal secara performa pendidikannya, ujian nasionalnya ya.
Harus dipetakan kan, sehingga oh yang tertinggal nanti kita tambah lagi anggaran alokasi umumnya, alokasi khususnya dan sebagainya.
Tapi kalau tidak ada ujian nasional, lalu bagaimana mau memetakan?
Intinya di situ, dan jangan lupa ini amanat undang-undang.
Kalau mau diganti, ganti dengan apa?
Yang dibilang tes minat bakat itu bukan ujian, bukan evaluasi.
Tes minat bakat itu gitu.
Jadi menurut Anda tidak masuk akal. Bagaimana dengan libur panjang satu bulan penuh untuk sekolah dan juga kuliah?
Selama bulan Ramadan?
saya indifferent menurut saya urgensinya apa dia nggak bilang juga kan
tapi kalau saya pernah dengar itu karena supaya lebih bisa menimbulkan keberhasilan kebijakan pendidikan di satu wilayah
Tapi kalau saya pernah dengar itu karena supaya lebih bisa menimba ilmu agama Islam gitu kan.

Nggak merasa itu sesuatu yang perlu dibicarakan ya.
Maksud saya nggak sebagai satu program calon wakil presiden.
Tapi kenapa dijual dan itu menjadi salah satu program yang dijual dalam debat.
Gimmick menarik ya.
Gimmick itu luar biasa loh Jurgen.
Satu bulan penuh loh kita libur, itu berpengaruh pada tingkat pertumbuhan ekonomi orang yang jualan di kantin sekolah misalnya.
Saya nggak tahu apakah dia sudah membuat lagi lagi desain kenapa harus sebulan libur.
Dampaknya seperti apa.
Menurut Anda itu masuk akal atau enggak?
Ide dengan alasan ingin.
Masuk akal secara fair ya, bisa masuk akal, bisa tidak.
Lagi-lagi harus dilihat urgensinya apa sih, buat apa sih.
Buat saya sih enggak ya.
Selama ini juga dulu era Presiden Gus Dur kita ada libur sebulan, saya sebagai anak SD gitu waktu itu masih happy happy aja.
Tapi saya nggak tahu, itulah masalahnya.
Itulah masalahnya dari Pak Sandi ini adalah setiap kebijakan.
Yang dia lontarkan tidak disertai dengan desain, tidak disertai dengan detail.
Jurgen mengatakan tidak urgen katanya, gimana?
Urgen tidak urgen.
Saya punya pandangan yang justru berbeda.
Ya pasti berbeda, masa sama.
Kalau ada yang baik, gue bilang sama. Oh, iya.
Nah, kalau ujian nasional itu sekarang kita harus mempertanyakan urgensinya apa juga.
Gitu.

Artinya kita bisa melakukan revisi itu kan.
Ini masalah pemimpin itu bisa melakukan perubahan.
Kalau amanat undang-undang ini seperti ini seperti ini.
Kalau itu nggak bagus ya kita rubah.
Apa yang menurut Anda paling esensial tidak bagus?
Itu kita melakukan standarisasi sudah nggak bisa dilakukan.
Setiap daerah itu mempunyai kemampuan untuk catch up dengan standar itu berbeda beda.
Itu nggak bisa disamakan. Itu yang pertama.
Terus yang kedua, ini justru kita melihat ini hasil dari UN.
Ini dibuat apa?
Kan gitu kan?
Kan banyak kita melihat nggak ada link and match gini, nggak ada link and match gitu kan.
Ya justru yang kita tekankan adalah tes uji minat dan bakat yang lebih pas dengan setelah lulus ngapain gitu kan.
Itu beda sama ujian nasional.
Beda dong, beda dong. Dan itu yang lebih pas dengan yang dibutuhkan gitu.
Dan daripada seluruh energi apa namanya.
jawab yang tadi
Daripada seluruh energi siswa, kemudian orang tua, kemudian sekolah, dan biayanya.

dan ibu nya juga kemudian sekolah dan biayanya tidak murah
biayanya mahal juga
sehingga kalau momennya sudah selesai sudah buat itu aja
Tunggu.
Lihat nggak ada manfaatnya selama ini ujian nasional. Bertahun-tahun dengan.
Dipakai masuk ke perguruan tinggi nggak?
Nggak dipakai apa-apa kan? Nah,
Kan ada mekanisme. Jadi sekolah itu bisa melakukan evaluasi mandiri juga.
Bentar dulu, saya silakan. Oh, dia nanya soalnya.
Kiai Ma'ruf bilang harus ada neraca pendidikan daerah atau NPD.
Harus ada dapodik, data pokok pendidikan.
Itu untuk apa?
Ujian nasional itu salah satu bagian dari NPD tadi.
Informasi yang dibutuhkan oleh pemerintah.
Oh, kabupaten kota ini sudah naik ya.
Ujian nasionalnya, oh kabupaten kota yang di sana belum.
Berarti apa masalahnya?
Apakah kualitas guru?
Apakah ruang kelasnya rusak dan sebagainya.
Sehingga mereka bisa mengakses.
Oh, kurangnya kabupaten kota ini soal ini.
Kalau tidak ada evaluasi secara nasional.
Lalu tes minat bakat saja gitu ya.
Sebagai satu ide bagus loh tes minat bakat itu.
Tapi kalau itu untuk mengganti ujian nasional.
Satu tadi melanggar undang-undang.
Kedua adalah ya nggak bisa untuk memetakan.
Bagaimana membuat Evaluasi nasional? Nggak bisa mengkompensasi kebutuhan tadi yang Anda katakan.
Antara anak SMA di Jakarta.
Dengan di Papua.
Ini kan inequality yang luar biasa.
Jadi instrumen yang tunggal ini justru.
Bentuk sesuatu yang tidak adil.
Bos, justru karena kita sekarang ada inequality.
Kita ingin menciptakan equality.
Caranya adalah.
Bagaimana yang di Jawa sudah baik misalnya.
Yang di Sumatera kurang.
Tapi Anda setuju?
Ujian nasional membuat inequality sebenarnya.
Di banyak wilayah.
Enggak, pola pikirnya salah.
Jadi instrumen kebijakan nasional itu tidak bisa seperti itu.
Ujian nasional adalah instrumen.
Contoh begini, kita membuat clustering.
Instrumen pemetaan, bukan ujian nasionalnya bikin inequality.
Kalau Jakarta bisa oke lah di samping dengan Jawa Barat.
Dengan beberapa kota-kota besar oke.
Tapi kalau umpamanya instrumen tunggal nasional.
Kemudian dibuat evaluasi seluruh wilayah Indonesia.
Nggak bisa menjadi mempotret.
Kondisi permasalahan yang ada.
Makanya evaluasi tetap ada, Gen.
Evaluasi tetap ada.
Nggak mungkin dong proses.
Aja. Kalau bukan namanya ujian, ganti nama.
Diberikan ke wilayah masing-masing.
Ya tadi itu salah satunya instrumennya adalah.
Ujian nasional menurut Anda memang betul tidak menciptakan.
ujian nasional kan bisa mengevaluasi
Bukan, ini kok ujian nasional jadi.
Ujian nasional itu pemetaan, oke?
Hasilnya di Aceh berapa?
Tingkat literasi apa.
Tingkat buta aksaranya berapa.
Tapi Anda sadar kalau itu memang tidak bisa disentralisasi.
Maksudnya gini, semua soalnya tidak bisa di apa namanya gebiah uyah.
Bahwa Jakarta berbeda dengan Aceh.
Ekonominya, tingkat ekonominya berbeda.
Pembuatan soalnya kan di guru-guru di daerah juga dilibatkan.
Sebenarnya sudah sangat terdesentralisasi.
Isunya adalah mau digeser.
Tingkat ekonominya udah berbeda.
Menyulitkan katanya kan.
Ya kalau nggak sulit kata menteri kualitas pendidikannya.
Sekarang nggak bisa jadi instrumen tunggal.
Dampaknya apa jika UN ini kemudian dihapus, dampak bagi sistem pendidikan, dampak bagi kualitas anak-anak terutama?
Dan bagaimana negara bisa mengatur masalah pendidikan ini?
Satu, dia harus ubah dulu undang-undangnya kan.
Ini ada dia mau melanggar undang-undang kalau nggak dirubah dulu.
Kedua, yang tadi kita tahu ada ketimpangan, Mas Budi.
Kita tahu ada ketimpangan, apakah ekonomi, akses, pendidikan.
Kita mau menutup ketimpangan itu.
Sekarang misalnya kita mau pendidikan, ujian kompetensi guru.
Di Jawa lebih tinggi tentu daripada di Sumatera, daripada Sulawesi, Papua, ya kan.
Sekarang kita kan mau lihat dari tahun ke tahun, dari tahun berjalan.
Bagaimana performa siswa di sana naiknya berapa?
Itu salah satu instrumennya ujian nasional gitu loh.
Kalau dihapus, mau bagaimana caranya? Dikembalikan ke wilayah, gimana mekanismenya?
Nggak ada, dia nggak ada siapkan.
Kata Bang Holid, Bang Sandi nggak bilang ada nanti kita kasih ke wilayah.
Mungkin terbatas waktunya di debatkan ini.
Kalau ada mestinya ada di ini kan, di program dia kan.
Itu ada itu.
Tes minat dan bakat ada.
Jadi kita melihatnya itu poin masalahnya kan di link and match.
Sehingga anak anak sekolah kita itu apakah dia mau melanjutkan perguruan tinggi.
Apakah dia mau bekerja, apakah jadi wirausaha, kompetensinya di bidang apa dan sebagainya.
Itu lebih realistis untuk dia bisa terjun di dunia lapangan yang.
Jadi itu yang lebih diutamakan. Yang terakhir.
Ini kita sudah sampai ujung diskusi.
Saya minta satu kalimat dari Anda, satu kalimat dari Anda tentang debat kemarin.
Apa manfaatnya buat publik? Apa yang
Apa saran Anda kepada publik sebenarnya dalam melihat perdebatan semalam tadi?
Saya kira perdebatan semalam itu apa yang disampaikan justru lebih real ya.
Lebih real dan masyarakat bisa lebih membaca.
Contoh umpamanya UN dihapuskan.
Orang tua, anak-anak, guru dan sebagainya, mereka bisa menyambut itu dengan sangat gembira gitu.
Kemudian bagaimana kolaborasi ekonomi bisa menciptakan lapangan pekerjaan dengan program UMKM.
Dengan program rumah siap kerja.
Artinya ada program yang nyata yang disampaikan gitu.
Karena itu dalam kehidupan sehari-hari, pendidikan, kesehatan.
Dan yang lebih penting lagi, dalam debat kemarin Pak Sandi sudah memberikan komitmen kepemimpinannya.
Contoh umpamanya.
Akan selesaikan dalam waktu 200 hari masalah keuangan BPJS.
Itu tidak muncul dari.
Sekarang 4,5 tahun masalah keuangan BPJS terus berlangsung. Gitu.
Itu dijadi jaminan oleh Pak.
Jadi sudah dicontohkan dan akan ada kebijakan-kebijakan yang lebih detail yang tadi sempat diragukan oleh Jurgen gitu ya.
Jurgen terakhir satu menit dari anda.
Kami gembira melihat performa Kiai Ma'ruf Amin kemarin dalam debat Cawapres.
Beliau begitu elegan, artikulatif, menyampaikan.
Inti persoalan dari empat tema debat dan memberikan solusi solusi yang terukur.
Ya, alhamdulillah, dan kami mengimbau kepada masyarakat.
Sudah jelas ya pasangan yang memberikan program kerja yang nyata, yang terukur, yang nggak ngawang-ngawang, pakai bukti empirik gitu.
Sehingga menurut saya kemarin adalah bagian dari pembelajaran kita juga dalam berdemokrasi.
Harapannya ke depannya masih ada debat lagi.
harapannya kedepannya masih ada debat lagi kan
Kalau kita sih berharap dari BPN Pak Prabowo Sandi bisa lebih dalam lagi lah.
Supaya kita kalau debat kan enak.
Mudah-mudahan diperdalamnya juga di setelah debat seperti acara-acara kita ini.
Supaya masyarakat lebih jelas apa sih yang kemudian di-trigger oleh para kandidat dan juga bisa diperdalam oleh para jurubicaranya.
Terima kasih Jurgen atas perbincangannya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Tetap di layar Pemilu Terpercaya.